Abu Bakar Ba'asyir telah bebas dari masa tahanan di Lapas Kelas 2A Gunung Sindur, Bogor, Jawa Barat, Jumat pagi.
Basir keluar dari lapas Gunung Sindur sekitar pukul 5.30 waktu Indonesia Barat.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Bashir dijemput dua anaknya yaitu Abdul Rahim dan Abdul Rashid serta tim pengacara.
Bashir kemudian langsung dibawa ke pesantren Ngruki, Sukoharjo, Jawa Tengah dengan dikawal tim Densus 88 dan BNPT.
Abu Bakar Ba'asyir dinyatakan bebas murni setelah menjalani masa tahanan 15 tahun dengan remisi 55 bulan. Bapak Abu Bakar Ba'asyir pada hari ini, hari
Januari 2021 sudah dibebaskan dari Lapas Khusus Gunung Sindur setelah menjalani putusan pidana 15 tahun. Dan tadi memang sudah dibebaskan sekitar pukul
Bahwa Abu Bakar Ba'asyir ini adalah bebas murni. Ya.
Bebas murni, tidak wajib lapor lagi di pemasyarakatan.
Tanggung jawab kami adalah sampai di sini.
Sampai dengan tanggal 8 Januari 2021.
Abu Bakar Ba'asyir dijemput oleh tim pengacara dan juga keluarga.
Setelah itu, setelah kita serah terimakan, setelah terimakan kepada keluarga.
Selanjutnya keluarga Abu Bakar Ba'asyir didampingi tim pengacara.
Dan juga keluarga langsung bertolak ke kediaman.
Itu di Sukoharjo.
Produser lapangan CNN Indonesia Rizky Renaldi berada di Lapas Sindur, Bogor, Jawa Barat.
Di luar rencana, ternyata Basir bebas lebih awal pagi tadi sekitar pukul 5.30 waktu Indonesia Barat.
Bisa Anda ceritakan kembali kronologis pembebasan Basir pada pagi hari ini?
Ya, selamat pagi Yuda.
Untuk mantan terpidana kasus terorisme Abu Bakar Ba'asyir memang bisa dikatakan.
Sudah dibebaskan lebih cepat dari rencana awal.
Di mana memang rencana awal dibebaskan pada jam kerja.
Pada sekitar pukul 8 sampai pukul 17.
Dan rentang awal memang rencana yang kami dapatkan infonya di atas pukul 8.
Abu Bakar Ba'asyir akan dibebaskan dan juga diserah terimakan dari pihak lapas ke pihak keluarga.
Namun hari ini ternyata dibebaskan lebih cepat.
Sekitar pukul 5.20 Abu Bakar Ba'asyir sudah dijemput oleh pihak keluarga dan juga pengacaranya.
Bertolak ke pesantren di Ngruki, Sukoharjo, Jawa Tengah.
Dan memang untuk penjemputan atau pembebasan lebih cepat ini bisa dikatakan sudah direncanakan juga.
Dari pihak lapas dan juga dari pihak keluarga.
Karena alasan pertama adalah permintaan dari pihak keluarga.
Kemudian alasan kedua yang disampaikan tadi dari Kabag Humas.
Dan juga protokol di Jenpas Kemenkumham.
Rika Aprianti mengatakan bahwa
Hal ini dilakukan agar tidak terjadi.
Kerumunan di mana saat ini masih ada pandemi COVID-19.
Sehingga mengurangi kerumunan.
Kerumunan penjemputan, kerumunan awak media juga.
Sehingga proses pembebasan dilakukan lebih cepat.
Dan tadi prosesnya pun dilakukan dengan tetap mematuhi protokol kesehatan.
Tadi Rika Aprianti pun menambahkan bahwa.
Abu Bakar Ba'asyir dibebaskan dengan kondisi sudah bisa dikatakan sudah badannya masih sehat.
Sudah dilakukan pengecekan ulang.
Sudah disertakan juga hasil tes antigen.
Begitupun yang menjemput dari kedua anaknya.
Turut memberikan hasil swab antigennya.
Sebelum menjemput Abu Bakar Ba'asyir.
Dan memang faktor lanjut usia dari Abu Bakar Ba'asyir di usia 82 tahun ini.
Juga menjadi salah satu alasan kuat.
Di mana pembebasan dilakukan lebih cepat.
Sehingga tidak adanya kerumunan.
Dan bisa berjalan dengan lancar.
Sehingga tadi 5.30 rombongan sudah langsung.
Bertolak ke Jawa Tengah.
Dengan dikawal oleh BNPT.
Dan juga Densus 88. Kembali kepada Anda, Yuda.
Ya, Rizky, ini terkait dengan nanti rencana ketiba di Solo.
Di Pondok Pesantren Ngruki.
Apakah akan ada penyambutan dari pihak pondok pesantren?
Kemudian apakah nanti di sana pihak keamanan.
Juga akan diperketat untuk menjaga seandainya ada kerumunan massa.
Iya Yuda, berbicara penyambutan.
Ataupun tindak.
Atau pengamanan di Solo nanti.
Memang sudah dikatakan sebelumnya.
Dari informasi yang saya dapatkan.
Dari putra Abu Bakar Ba'asyir.
Yakni Abdul Rohim.
Mengatakan memang tidak ada penyambutan secara ramai.
Begitu karena memang melihat kondisi.
Masih berada di situasi pandemi COVID-19.
Sehingga sudah diimbau tidak ada kerumunan.
Tidak ada penyambutan secara berlebih.
Dan tidak ada hal-hal yang berlebih.
Nah, karena tujuan utamanya adalah.
Ketika Basir kembali ke Ngeruki.
Sukoharjo di sana lebih diutamakan untuk beristirahat.
Berkumpul bersama keluarga.
Berbicara pengamanan pun memang.
Dari BNPT dan juga Densus 88 itu sudah.
Sudah menyiapkan pengamanan.
Dan juga informasi yang sudah kami dapatkan.
Dari BNPT memang proses deradikalisasi.
Juga akan dilakukan nanti.
Setelah Ba'asyir bebas resmi.
Keluar dari lapas Gunung Sindur.
Kembali pada Anda, Yuda.
Ya, terkait dengan deradikalisasi.
Yang tadi Anda katakan.
Dan BNPT juga akan melakukan pengawasan.
Seandainya nanti meskipun bebas tanpa syarat.
Seperti apa metodenya di era pandemi seperti ini?
Yang akan dilakukan, Rizky?
Ya Yuda, berbicara metode dan seperti apa prosesnya.
Kami masih belum bisa mendapatkan informasi secara resmi.
Namun pihak BNPT sudah menyampaikan tadi malam.
Proses deradikalisasi tentunya akan dilakukan.
Dengan tetap menaati protokol kesehatan.
Pendekatan bersama keluarga.
Dengan harapan Abu Bakar Ba'asyir.
Akan lebih bisa menyampaikan dakwahnya.
Atau beraktivitas kembali normal.
Dakwahnya dengan lebih baik lagi.
Dan tentunya tidak ada lagi upaya penghasutan.
Atau upaya-upaya yang terkait dengan.
Kegiatan atau aktivitas jaringan terorisme.
Baik, Rizky Renaldi.
Terima kasih untuk laporan Anda.
Dari kawasan Gunung Sindur.
Selamat bertugas kembali.